Sebelum berangkat menuju hotel di kawasan Sentul, Jawa Barat,
Tim nasional sepak bola Indonesia melakukan latihan terakhir.
Di lapangan Sekolah Pelita Harapan Tangerang Senin pagi.
Pelatih kepala Alfred Riedl membagi pemain menjadi dua tim.
Yaitu tim utama dan tim cadangan.
Selain mengasah kekompakan tim,
Pelatih meminta para pemain meningkatkan kecepatan.
Saat mengoper bola dan berlari.
Mereka harus mampu meredam tim Thailand.
Yang dikenal mengandalkan kecepatan para pemainnya.
Dalam melakukan serangan.
Alfred Riedl mengakui Thailand masih merupakan tim nomor satu di ASEAN.
Meski demikian, pemain timnas tak perlu gentar.
Menghadapi mereka dalam pertandingan final nanti.
Thailand is number one in Southeast Asia, and we.
We have to challenge them on Wednesday and on Saturday, and we will see how far away.
In practice, in natural. Kita harus tantang.
kita harus tantang
Gelandang timnas Andik Vermansah menyatakan siap menghadapi tim Thailand.
Saat penyisian grup di Filipina.
Para pemain timnas dapat menjebol gawang Thailand.
Tim sangat bagus, kita nggak munafik. Ya.
Prestasinya lagi bagus ya.
Tapi kita jangan takut bermain di kandang sendiri dengan supporter sangat banyak.
Nick, mental seperti apa Nick nanti?
Kami selalu siap.
Mental alhamdulillah siap.

Timnas Garuda langsung bertolak ke hotel di kawasan Sentul, Bogor.
Pertandingan final putaran pertama akan berlangsung di Stadion Pakansari Cibinong Bogor pada 14 Desember.
Dodi Wahyudi, Tangerang.